Soalnya banyak pemeriksaan.
Baik, ini saya bacakan yang mulia.
Supaya saksi bisa mengingat.
Terkait dengan itu kan.
Ini hasil pemeriksaannya Pak.
Saya hanya membacakan.
Setelah saya membacakan.
saya tidak mengarahkan
Penasihat hukum saudara jaksa penuntut umum.
Langsung pertanyaannya apa?
Kalau majelis menilai bahwa itu tidak perlu.
Ditanyakan saat ini.
Keterangan tersaksi.
Bukan, kita bertanya patokannya adalah BAP.
Dalam berkas acara pemeriksaan.
Nanti kita akan menilai sendiri. Silakan, apa yang mau ditanyakan?
Ada keterangan saksi yang mulia.
Yosua paling berbeda sendiri.
Dibandingkan senior ADC lainnya.
Yosua digambarkan sebagai orang yang baik.
Ini keterangan saudara. Siap.
Menurut saudara Richard.
Yosua beberapa kali keluar malam.
Pergi ke tempat liburan.
Baca. Apa yang mau ditanyakan? Lanjut, Pak.
Apa yang mau ditanyakan?
Apakah terkait yang
Saksi sampaikan di Apsifor ini.
Benar atau tidak. Cuma itu.
Benar almarhum sering keluar malam.
Iya benar, itu aja sebenarnya. Oke, lanjut yang
Jangan marah-marah dulu lah.
Kita hanya menjelaskan.
Sudah, jangan ditanggapin.
Masalahnya omongannya kurang enak, Pak.
Dia katakan saya marah-marah di sini.
Tertanggal 18 Agustus.
Ketika tiba di lantai tiga.
Kemudian keluar lift.
Di lantai saya melihat.
Bapak Ferdy Sambo sedang berdiri.
Dan bertemu saya saat itu.
Kondisi Pak sedang duduk menangis.
Lalu Bapak memanggil saya.
Masuk ke dalam dan menyuruh.
Duduk di sofa.
Saya melihat Ibu Putri.
Namun setelah saya lupa.
Ibu Putri ikut duduk di sofa.
Ikut duduk di sofa samping.
Terus BAP saudara lagi.
Di tangga tetap di.
Di tanggal 7 September itu.
Saudara menyatakan lagi.
Saya pun masuk ke dalam.
Dan menuju lift.
Naik ke lantai tiga.
Sesampainya di lantai tiga.
Saya sudah ditunggu FS.
Saya diajak ke dalam.